Wakil Presiden Ma'ruf Amin pada Senin pagi resmi membuka Muktamar Internasional Fikih Peradaban di Surabaya, Jawa Timur.
Dan kegiatan ini merupakan rangkaian peringatan satu abad Nahdlatul Ulama.
Muktamar internasional yang membahas tema perdamaian dan harmoni global.
Dihadiri ratusan ulama dari Indonesia dan puluhan ulama Islam dari 40 negara lainnya.
Pada kesempatan ini, Wakil Presiden Ma'ruf Amin menekankan agar ulama Islam terus berperan.
Serta dalam menegakkan perdamaian dunia dengan memperbarui konstruksi ilmu fikih.
Mengikuti perkembangan zaman sesuai dengan syariat Islam.
Inilah untuk pertama kalinya diselenggarakan Muktamar Internasional Fikih Peradaban oleh PBNU.
Dan kegiatan ini direncanakan digelar berkelanjutan setiap tahunnya.
Antar manusia harus saling menjaga, jangan sampai terjadi kegaduhan.
Karena manusia itu berada di bumi yang sama.
Sehingga jika terjadi kegaduhan di suatu tempat akan berpengaruh pada manusia di tempat lainnya.
Dan setiap potensi kegaduhan atau kerusuhan harus dicegah bersama dengan cara apa pun.
Supaya dampaknya tidak terkena kepada banyak pihak.